Senin pagi, Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta kedatangan pesawat angkut modern terbaru.
Pesawat Airbus A400M ini datang untuk memamerkan diri agar dibeli oleh Angkatan Udara Indonesia.
Airbus A400M merupakan pesawat kargo yang sosoknya lebih besar 1,5 kali lipat dari pesawat Hercules.
Pesawat ini mampu mengangkut beban hingga 40 ton dan menempuh jarak lebih dari 3.000 km.
Sejak diluncurkan pada 2009, Airbus A400M telah digunakan di 8 negara.
Airbus berharap pemerintah Indonesia akan membeli pesawat ini untuk menggantikan pesawat Hercules yang telah menua. So far, we are increasingly impressed with the way that A400M is performing for the Royal Air Force. We have the advantages of the range the aircraft can fly over comparable aircraft, the payload that the aircraft can carry, and its ability to operate tactically.